Aku mengaku kalah.
Ada keperluan apa Prabu Siliwangi?
Aku membutuhkan mustika macan kembar.
Bolehkah aku meminjam?
Untuk menyelesaikan sebuah masalah besar.
Baiklah, Prabu Siliwangi.
Itu mutiara macan kembar.
Yang memiliki khasiat.
Dia berani melarikan.
Enak sekali tuh hukumannya.
Seharusnya hukumannya itu harus lebih berat lagi.
Kasih.
aku merupakan siapa
Raden.
Sampai segitunya ya dapat hukuman.
Teuing.
Terima kasih, Kisanak. Kau telah menolongku.
Namaku Anjali. Boleh aku tahu siapa nama Kisanak?
Namaku Balapati. Kamu benar-benar wanita yang sangat pemberani.
Percuma pemberani. Bila aku tidak bisa mencegah musibah besar ini.
Negeriku Pajajaran adalah negeri yang aman, tentram, damai dalam perbedaan.
Rakyat bersatu menjunjung tinggi keadilan dan kebenaran.
Tapi belakangan ini ada yang mencoba untuk memecah belah kami.
Ya, juga Prabu Amuk Marugo, kakak sepupu sekaligus kakak ipar dari Gusti Prabu Siliwangi.
Mereka berhasil menghasut para
Rakyat untuk melakukan pemberontakan.
Benar, Kisanak. Api itu mulai disulutkan di perbatasan.
Sudah banyak paraku, Demang, dan Adipati yang terhasut oleh pemberontakan ini.
Akan ada pemberontakan besar di Pajajaran.
Ini adalah kesempatanku.
Aku bisa memanfaatkan keadaan dan menyusup ke dalam istana.
Untuk membalaskan dendam Kakang Argadana.
Aku
Sedang Balapati pikirkan?
Yang aku pikirkan adalah bagaimana caranya untuk kita membasmi pemberontakan itu.
Jadi, Balapati setuju denganku bahwa kita harus mempertahankan kedaulatan Pajajaran.
Ya, tentu saja.
Kalau begitu, bergabunglah bersama kami.
Sekelompok rakyat sedang menggalang kekuatan untuk membendung fitnah dan hasutan para pemberontak.
Dengan senang hati, aku akan bergabung.
Awan hitam itu yang menyelimuti Pajajaran.
Apakah ini jawaban?
Kemunculan mantra kuno yang mengerikan.
Yang bisa menimbulkan perpecahan.
Dan mengadu domba keluarga istana.
Mantra itu harus dihentikan.
Aku harus menemukan mantra peluru.
Untuk membongkar kedok orang yang menyamar.
Menjadi
Subanglarang.
dan menjaga kekuatan
dan menjaga kekuatan
Aku
dan menjaga kekuatan

Jika kau ingin meluruhkan mantra Suruh Amanjaya.
Pergilah ke Leuweung Sancang.
Dan temukan mustika macan kembar.
Mustika Macan Kembar.
Aduh, lupa.
Minum dulu, Raden. Tidak apa-apa.
Raden mau ke mana? Iya.
Aku ingin melanjutkan tugasku.
Aku ingin membawa karung-karung itu.
Raden, udah jangan khawatir.
Semua pekerjaan Raden mah sudah beres.
Tadi waktu Raden pingsan.
Ki Aman sama Ki Amin beresin kerjaan Raden.
Biar Raden cepat beres.
Biar gak kecapean.
Tapi bukankah itu melanggar aturan, Paman?
Biarin, gak bakalan ketahuan Raden lah.
Ternyata kalian berlaku curang.
Aku sudah bilang sendirian.
Sekarang hukumannya akan aku tambah.
Jangan gitu atuh.
Kamu harus membawa beberapa kantong beras ke desa sebelah.
Raden kasihan atuh Amin.
Aku akan menjalani hukuman itu.
Raden mana?
Semakin cepat aku menjalani hukuman itu.
Semakin cepat aku tiba di Japura.
Dijaga oleh sepasang
Aku harus berhati-hati.
Ayo.
Kau
aku mengaku kalah
Kau
Aku mengaku kalah. Siapa kau? Aku Siliwangi.
Ada keperluan apa Prabu Siliwangi?
Mustika Macan Kembar.
Untuk menyelesaikan sebuah masalah.
Besar di Pajajaran.
Baiklah, Prabu Siliwangi.
Itu mutiara macan kembar.
Yang memiliki.